Saudara, dua orang bandar narkotika dibekuk Direktorat Narkoba Polda Bengkulu.
Jaringan ini terungkap setelah petugas mengagalkan upaya penyelundupan paket sabu ke dalam rutan.
Dari kedua bandar didapati barang bukti narkotika jenis sabu seberat 1 kg senilai 1 miliar rupiah.
Keduanya diketahui merupakan anggota jaringan narkotika yang terhubung dengan bandar besar di Jakarta.
Jaringan ini terungkap setelah sebelumnya upaya penyelundupan paket sabu ke dalam rutan Bengkulu berhasil digagalkan petugas.
Total polisi menangkap 4 orang pelaku yang terlibat termasuk pekerja kantin di Rutan Bengkulu yang berperan sebagai kurir narkoba.
Pengembangan kasus ini masih dilakukan polisi termasuk mengejar bandar besar pengendali jaringan narkoba tersebut.
Kalau kita totalkan kurang lebih 1 kiloan lah.